Ya, terima kasih masih bersama Insight dan kita juga masih lanjutkan perbincangan bersama Wali Kota Surabaya terpilih Tri Rismaharini.
Belum dilantik Bu Risma, tapi pekerjaannya kelihatannya sudah segudang ya, termasuk ngurusin anggota ex Gafatar itu bagaimana untuk ke depannya?
Apa yang akan dilakukan khusus untuk mereka yang pulang?
Biasanya kita kalau ada seperti itu, ada beberapa kali termasuk ada ex TKI segala macam itu kita lakukan, mereka pengen apa setelah ini gitu ya.
Tapi sebelumnya saya sudah membaca itu satu tahun yang lalu untuk Gafatar itu.
Nah, jadi pengen apa gitu selama
Pendekatannya lebih menanyakan kepada mereka langsung. Tapi kemarin saya.
Saya ada pesan khusus untuk teman teman itu.
Sebetulnya apa mereka tuh seperti apa gitu loh.
Karena kalau mendengar.
Ada penolakan dari warga atau supaya tidak menciptakan.
Kalau penolakan dari warga insya Allah enggak lah.
Warga Surabaya bisa lah menerima itu.
Cuman kenapa mereka tertarik begitu loh. Itu yang pengen saya tahu gitu.
Kenapa mereka tertarik ke situ?
Misalkan kemarin ada.
Itu hasil wawancara.
Di sana enak, di sana bisa bersama-sama menanam barang kayak gitu.
Nah, saya sampaikan sebetulnya warga itu terima, kita juga bisa bersama-sama gitu.
Jadi saya akan dalami.
Jadi laporan itu detail.
Jadi detail misalkan keluarganya siapa, anaknya siapa.
Itu satu persatu mereka pengen apa itu satu persatu.
Jadi kita solutifnya ya satu persatu.
Penting ya mengetahui apa yang mereka inginkan. Karena.
Itu penting. Dari situ bisa dicarikan solusinya juga.
Bu Risma sudah menjadi wali kota selama 5 tahun.
Dan 5 tahun ke depan akan masih menjadi wali kota.
Sebenarnya tantangan yang terberat sebagai seorang wali kota.
Mengurus semua warga dan segala macam masalahnya.
Hard infrastructure dan soft infrastructure itu apa yang paling sulit, yang paling menantang?
Justru fungsi kita sebagai wali kota atau kepala daerah itu adalah bagaimana warga Surabaya itu, warga itu sejahtera.
Jadi warga itu sejahtera. Sejahtera itu dalam arti sangat apa, bukan dari sisi ekonomi saja gitu.
Dia secara sosial, kemudian dia secara apa namanya, secara keamanan.
Itu dia merasa tidak terganggu. Ini beratnya gitu.
Jadi yang paling berat justru itu gitu.
Jadi mereka merasa nyaman ditinggal di.
Surabaya. Makanya saya tidak terlalu apa namanya.
Oke, yang mungkin saya, oh ini tidak cocok untuk Surabaya.
Saya harus sampaikan ini tidak bisa di Surabaya.
Kenapa? Karena saya tidak ingin kota ini menjadi tidak nyaman gitu.
Nah, tapi kan kota harus terus bergerak gitu.
Jadi saya harus menghidupkan misalkan kota ini selama ini tidak tergarap gitu.
Nah, bagaimana menjadi mempunyai nilai ekonomis gitu.
Misalkan tepi sungai itu kita garap, kita kerjakan.
Bagaimana mempunyai nilai ekonomisnya.
Kemudian kita membuka kawasan-kawasan pinggiran.
Menciptakan sesuatu yang bisa mengenerik perekonomian gitu.
Nah, itu kita buat gitu.
Nah, supaya dulunya mungkin masyarakat tidak tergerak untuk mendapatkan.
Tapi begitu itu, oh ternyata ada akses ekonomi baru yang kita bisa raih gitu.
Nah, ini yang kita buat di Surabaya.
Nah, selama 5 tahun sebagai wali kota sudah banyak sekali award Mayor of the Month dari.
Pada bulan Februari tahun 2014 kalau tidak salah.
Dan juga dari Forbes, salah satu perempuan yang sangat inspiratif.
Nah, dengan mendapatkan award ini masih banyak yang belum puas ya kedengarannya.
Bu Risma, apa yang ingin diwujudkan dan kira kira seberapa penting mendapatkan penghargaan ini?
Sebetulnya tujuannya adalah bukan saya jadi wali kota bukan untuk mendapatkan penghargaan.
Tujuannya adalah bagaimana warga Surabaya itu tadi sejahtera.

Jadi memang ini masih jauh gitu.
Jadi makanya saya nggak pernah kemudian, oh iya dapat penghargaan ini kemudian jadi.
Ah, ini masih banyak yang harus saya kerjakan gitu.
Jadi masih, maksudnya masih belum.
PR-nya itu masih. Jadi.
Lima tahun ke depan itu masih penuh dengan tantangan.
Jadi kalau misalnya diminta untuk bantu kita kita yang tinggal di Jakarta ini.
Bagaimana Bu Risma kalau dicalonkan, ayo tinggalkan Surabaya datang ke.
Pasti warga Surabaya marah gitu ya.
Warga Surabaya pasti marah gitu.
Ya, masih banyak yang harus saya kerjakan di Surabaya.
Karena tadi saya sampaikan bahwa.
Tujuannya adalah warga Surabaya sejahtera.
Saya ingin mereka merasakan betul.
Apa namanya, yang namanya sejahtera.
Kalau disuruh oleh partai.
Misalnya Bu Mega mengatakan, ayo Bu Risma cukup.
Ya nanti saya harus jelaskan gitu kan.
Harus jelaskan kalau.
Warga Surabaya masih memerlukan saya gitu.
Jadi masih komit terus ya untuk tetap di Surabaya.
Pasti ini memang sesuatu yang akan membahagiakan warga Surabaya.
Saya lihat Bu Risma baru-baru ini ke Silicon Valley ya, di San Francisco.
Ini tempat yang paling kreatif, di situ lahir Google, Apple, Twitter dan lain sebagainya.
Ya, yang pertama saya pengen belajar ya.
Kemudian yang kedua, saya terus terang.
Mendapatkan sesuatu kemudian saya kembangkan sendiri.
Saya biasanya begitu.
Jadi mendapatkan inspirasi dari.
Saya biasanya begitu saya mendapatkan sesuatu, kemudian saya kembangkan sendiri.
Sesuai dengan kondisi Surabaya gitu.
Tidak, apa namanya.
Tidak kemudian saya ambil telan mentah-mentah, saya pakai di.
Ini bukan, kalau itu bukan.
Tapi inspirasi apa yang didapatkan dari sana?
Jadi saya sampaikan, saya terus terang.
Pada waktu itu kita terakhir.
Saya bersyukur sekali. Saat itu saya sempat.
Kok Sabtu-Sabtu gitu ya kan.
Saya Sabtu-Sabtu, kita Sabtu-Sabtu masih berkunjung.
Saya sempat agak Sabtu Sabtu ya.
Saya biasanya ada sisa waktu, saya pengen apa namanya.
Lihat kota gitu, bagaimana mereka nangani saluran.
Bagaimana mereka nangani taman gitu.
Nah, saya sempat berputar, oh tamannya begitu.
Nah kemudian, nah saya kok nggak pernah, nggak sempat lihat itu, tapi.
Saya bersyukur di situ. Kemudian kenapa industri kreatifnya?
Terkait dengan hal-hal yang kehidupan manusia gitu.
Ya, ada Facebook, ada Twitter gitu ya, yang untuk komunikasi.
Tapi saya kepingin di Surabaya itu ada pendekatan teknologi.
Informasi yang digunakan untuk kehidupan manusia sehari-hari.
Kenapa begitu? Karena saya melihat banyak anak-anak saya yang.

Itu bisa membuat misalkan apa namanya.
Saya pingin misalkan buat kursi roda, kenapa nggak pakai remote gitu kan.
Dia bisa berjalan. Nah, seperti itu.
Saya kepinginnya yang memang untuk kehidupan sehari-hari.
Baik, jadi cita-cita untuk Surabaya masih banyak.
Dan kita juga sukses ya kepada Bu Risma mensejahterakan warga Surabaya.
Sekali lagi terima kasih Bu Risma telah hadir.

Memang perubahan wajah sebuah kota tidak lepas.
Dari tangan dingin sang pemimpin.
Tapi tentunya peran serta dari warga kota sendirilah.
Yang juga menjadi kunci atas keberhasilan sebuah kota berkembang.
Menjadi kota yang cerdas atau smart city.
Berbudaya dan nyaman sebagai hunian.
Saksikan kembali Insight besok bersama saya, Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye bye. Terima kasih banyak.
terima kasih banyak
terima kasih banyak